Inilah suasana pasar pagi yang ada di Salatiga, Jawa Tengah yang viral di media sosial.
Dengan menerapkan protokol kesehatan physical distancing.
Para pedagang yang biasa berjualan di area Pasaraya Salatiga.
Menempati badan jalan Jenderal Sudirman dengan diatur jaraknya.
Dikutip dari detik.com,
Penataan pedagang dilaksanakan mulai pukul 1 dini hari sampai dengan pukul 06.30 pagi.
Selain menata jarak pedagang,
Pemda Salatiga juga menyediakan cairan disinfektan.
Dan mewajibkan pedagang dan pembeli untuk memakai masker.
Penataan jarak pedagang pasar pagi Salatiga ini mendapat apresiasi.
Dari Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Di akun Instagramnya, Ganjar membagikan foto sambil terus mengingatkan warga.
Untuk selalu pakai masker dan sarung tangan.
Atau selalu membawa disinfektan pribadi di saku.
Tadi saya langsung kontak wali kotanya, ketua DPRD-nya.
Keren lah, coba buat lagi yang lain gitu.
Sebenarnya juga itu sudah lama ya.
Ide dari Myanmar itu saya share sudah lama.
Tapi yang baru melaksanakan Salatiga.
Nah, mungkin Kota Semarang juga kemarin sudah saya sampaikan juga.
Pak Wali Kota sedang menyiapkan itu.
Dukungan masyarakat dengan tertib menaati arahan pemerintah.
Juga diharapkan demi suksesnya upaya untuk memutus penyebaran COVID-19.
Liputan CNN Indonesia.